Salam sejahtera untuk kita semuanya.
Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan.
Juga para wakil ketua Majelis Syuro.
Di antaranya hadir secara fisik.
Yang sekaligus sebagai Wakil Ketua MPR RI.
Juga yang sama-sama kita hormati Sekretaris Majelis Syuro.
Partai-partai politik atau yang mewakili.
Dan menjadi kebahagiaan bagi kami.
Alhamdulillah sudah berkenan hadir dalam halal bihalal.
Dalam kesempatan pagi hari ini.
Yang pertama adalah Ketua Umum Partai Nasdem.
Bang Surya Paloh beserta seluruh jajaran.
Luar biasa, hadir lengkap, full team.
Juga tadi hadir bersama kita juga Ketua MPR RI.
Bapak Dr. Bambang Soesatyo.
Mohon izin beliau karena harus meninggalkan acara terlebih dahulu.
Juga hadir bersama kita, alhamdulillah, Ketua DPD RI.
Bapak Insinyur Haji Lanyala Mataliti.
Beserta seluruh anggota DPD RI yang hadir dalam kesempatan ini.
Juga hadir alhamdulillah PLT Ketua Umum.
P3. Terima kasih Pak Jenderal Margiono sudah berkenan hadir di tempat ini.
Juga Mas Utut, ini biasanya saya dipimpin oleh beliau di Komisi 1 nih.
Mohon izin Mas, saya sekarang di sini Mas.
Beliau memang sedemikian rupa sangat nyaman dalam memimpin di Komisi 1.
Satu ini. Makasih Mas. Alhamdulillah sudah berkenan hadir.
Mewakili Ibu Megawati Soekarno Putri.
Juga insya Allah hadir dalam kesempatan ini juga Ketua DPP PAN.
Pak Saleh Daulay beserta Pak Toto.
Terima kasih Pak atas kesempatan hadir di tempat ini.
Alhamdulillah hadir bersama kita tadi, mohon izin juga beliau.
Adalah tokoh lingkungan yang meraih dua kali Kalpataru.
Babe Haji Idin beserta rombongan.
Hadir juga dalam kesempatan ini yang saya hormati, saya cintai dan saya banggakan.
Sekjen PKS Habib Abu Bakar Al-Habsyi yang punya hajat ini luar biasa.
Jazakallah khairan Bib, beserta bendum ini.
Jadi Bang Narji, ini kita ngadain acara begini bukan karena kagak punya uang.
Tapi kita menerapkan teknologinya Schumacher.
Tadi kata Bang Surya katanya ini justru penuh dengan kehangatan katanya.
Juga saya hormati, saya banggakan Ketua Dewan Penasehat.
Sekaligus Ketua Fraksi MPR RI Pak Tifatul Sembiring beserta seluruh jajaran.
Dan juga Ketua Dewan Pakar PKS, Profesor Irwan Prayitno.
Anggota Dewan Pakar, alhamdulillah.
Di luar ini banyak para dewan pakar yang sebagiannya adalah para jenderal.
Yang alhamdulillah tahun 2024 ini sekitar 100 jenderal yang bergabung dengan Partai Keadilan Sejahtera dalam Dewan Pakar.
Insya Allah kita juga menantikan calon presiden, calon wakil presiden yang kita usung.
Rashid Baswedan dan juga Pak Abdul Muhaimin Iskandar.
Sekaligus sebagai Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa.
Para anggota pengurus DPP dan seluruh kader-kader.
Ini karena online di seluruh Indonesia yang saya cintai dan saya banggakan.
Mohon maaf saya tidak sapa satu persatu.
Hadirin hadirat sekalian yang berbahagia.
Tentu selayaknya kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala.
Yang atas nikmatnya kita bisa diberi kesempatan untuk berkumpul bertemu dalam kesempatan pagi hari ini.
Mudah-mudahan silaturahim ini justru akan bisa mengokohkan.
Dan bisa akan membangun sinergitas di antara partai-partai politik, khususnya pemimpin-pemimpin bangsa.
Untuk kita sama-sama menyongsong Indonesia ke depan yang lebih baik.
Partai Keadilan Sejahtera sangat bersyukur dan berbangga.
Dan merasa terhormat di acara Momentum Halal Bihalal dan Tasyakur Milad ke-22 Partai Keadilan Sejahtera ini.
Dihadiri oleh pimpinan dan tokoh-tokoh politik.
Insya Allah kita juga menantikan yang diutus oleh Pak Prabowo.
Katanya Pak Ahmad Muzani insya Allah akan hadir juga.
Nah, mudah-mudahan dari sinilah kita ingin merekat berbagai elemen-elemen anak bangsa.
Untuk menyongsong Indonesia ke depan yang lebih baik.
Keluarga besar Partai Keadilan Sejahtera dan para hadirin yang kami hormati dan kami banggakan.
Kami bersyukur pada usia yang ke-22 tahun ini PKS masih bisa bergandengan tangan dengan berbagai komponen anak-anak bangsa.
Baik di dalam pemerintahan maupun di luar pemerintah.
PKS siap membangun bangsa baik di dalam pemerintahan pada masa pemerintahan Pak SBY.
Maupun berada di luar pemerintahan pada masa pemerintahan.

Banyak pihak yang bertanya setelah 10 tahun menjadi oposisi, ke mana arah politik PKS?
Pada pemerintahan baru mendatang.
Tentu ranah inilah yang nanti akan menjadi ranah kebijakan yang akan diputuskan oleh musyawarah Majelis Syuro.
Atau Badan Pekerja Majelis Syuro.
Namun saya meminjam kata-kata Pak Anies Rashid.
Presiden yang kita usung.
Pemerintahan sama-sama terhormat.
Untuk kemaslahatan dan kemajuan.
Maka dalam momentum yang baik inilah.
Dari Bapak Ibu Saudara-saudara sekalian.
Kami mengucapkan terima kasih.
Pengurus, anggota, dan simpatisan.
Sungguh sangat luar biasa, penuh dengan totalitas.
Bahkan saya mendapat cerita haru.
Sampai ada kader PKS yang wafat.
Memasang alat peraga kampanye.
Saya mengucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya.
Atas pengorbanan yang diberikan.
Dengan yang lebih baik lagi.
Keluarga besar Partai Keadilan Sejahtera.
Hadirin yang saya cintai dan saya banggakan.
Dan konstitusional pemilu tahun 2024 ini.
Kita telah melalui proses dan tahapan.
Mulai dari pendaftaran, masa kampanye.
Bahwa masih ada catatan dan pekerjaan rumah itu.
Untuk memperbaiki demokrasi ke depan.
Yaitu bisa lebih baik dan sehat.
Berjalan dengan jurdil dan bermartabat.
Yaitu pada tahapan pilkada.
Kami membuka diri dan terbuka.
Dengan seluruh partai-partai yang ada.
Bersinergi di dalam pilkada.
Serentak yang insya Allah akan diselenggarakan.
Mudah-mudahan ini bisa kita.
Yang lalu mungkin akan terjadi.
Karena pilkada ini tidak otomatis.
Oleh karena itu sekali lagi kami membuka diri.
Untuk bisa kita bergandengan tangan.
Yang terjadi bahwa seluruh proses-proses.
Berjalan dengan aman, tertib.
Di momentum halal bihalal pada kali ini,
Kebangsaan kita, mari kita saling.
Mohon maaf lahir dan batin.
Di hati Bapak, Ibu.
Saya kira sambutan yang dapat saya sampaikan.
Sebelum saya akhiri, saya ingin tutup.
PKS terus membela rakyat.
Mari kokohkan tenun kebangsaan.
Demi persatuan dan kemajuan bangsa.
Sekali lagi, nggak mungkin kita membangun.
Atau hanya dengan satu tokoh saja.
Mata yablughul bunyanu yauman tamamuhu.
Membangun sementara orang lain menghancurkan.
Satu orang saja. Bagaimana?
Kalau sekedar hanya satu orang yang membangun.
Menghancurkan, nggak akan pernah selesai.
Ke depan sinergi dan kolaborasi di antara
Terima kasih atas segala perhatiannya.
Sebagai Ketua Umum Partai.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita mau.
Yang telah kami sediakan.
Ini kita juga mengundangkan beberapa ketua umum.
Dari partai yang hadir di sini.
Kalau mereka itu tidak memberikan sekapur sirih.
Baik, yang pertama kita dengar dari siapa ini, Bang?
Ini dari Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan.
Waktu dan tempat kami persilakan. Silakan.
Presiden PKS dan seluruh jajaran yang mohon izin tidak saya sebut satu persatu.
Yang saya hormati Ketua Umum Partai PKB.
Ya, Muhaimin Iskandar yang sekaligus sebagai calon wakil presiden.
Yang saya hormati Ketua Umum Partai Nasdem, Bang Surya Paloh.
Yang saya hormati Ketua DPD RI, Bapak Dr. LaNyalla Mattalitti, Sekretaris Jenderal
Dan seluruh jajaran Partai Keadilan Sejahtera yang saya hormati dan saya cintai, saya banggakan.
Yang mohon izin tidak saya sebut satu persatu.
Puji syukur marilah kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala atas rahmat dan karunia-Nya.
Sehingga pada pagi hari ini kita dapat bermuajahah ya, di tempat yang sungguh mulia dan indah ini.
Yaitu di kantor pusat Partai Keadilan Sejahtera.
Salam kita aturkan kepada junjungan kita Nabi besar Nabi Agung Muhammad SAW, kepada para sahabatnya.
Para pengikutnya, dan semoga kita semua sebagai umatnya.
Senantiasa selalu mendapatkan syafaatnya dalam membangun bangsa Indonesia yang kita cintai ini.
Bapak Ibu, para tokoh yang saya hormati, sungguh saya mendapatkan kehormatan.
Pada kesempatan yang mulia ini saya telah diberi kesempatan untuk memberikan sepatah kata.
Tentu yang pertama adalah saya menyampaikan ucapan selamat milad yang ke-20.
Untuk Partai Keadilan Sejahtera dengan tema, kalau nggak salah, selalu membela rakyat.
Dan ada tema-tema yang lain agak menjadikan perjuangan P3 agak berat.
Tadi saya sampaikan dengan Pak Presiden, Pak Saihu.
Ini tema-tema PKS ini sudah selalu semakin mendekati, menggradasi P3.
Karena PKS ini sudah semakin ramah dengan kenduri, dengan tahlilan, juga dengan takbiran.
Yang selama ini adalah menjadi pasarnya Partai Persatuan Bangunan.
Jadi ini menjadi sebuah keindahan dalam perjuangan bahwa memang.
Kita membangun bangsa ini tidak bisa sendiri, harus bersama-sama.
Sebagaimana tadi yang disampaikan oleh Presiden PKS.
Sekali lagi saya tidak akan panjang lebar dalam kesempatan ini.
Dan saya ingin menyampaikan minal aidin wal faizin khususnya kepada seluruh keluarga besar.
Partai Keadilan Sejahtera, di mana baru saja kita telah berkompetisi dengan ketat.
P3, Partai Persatuan Pembangunan dengan Partai Keadilan Sejahtera ini selalu beririsan kalau di lapangan.
Jadilah tentu kita ada di selama kampanye mungkin kita lebih saling bersindiran.
Saya juga mewakili keluarga besar Partai Persatuan.
Persatuan Pembangunan. Mohon maaf lahir dan batin.
Seraya kami berharap dan mohon dukungannya, mohon doanya.
Dan kepada semua yang mewakili partai politik.
Sehubungan dengan P3 yang sekarang masih berjuang.
Di mana rekan-rekan itu sudah selesai untuk berjuang dan sudah ada hasilnya.
Tetapi P3 masih harus berjuang lagi di Mahkamah Konstitusi.
Mohon dukungannya, mohon juga doanya.
Agar terus Partai Persatuan Pembangunan nanti bersama-sama dengan partai-partai.
Yang selama ini telah berkolaborasi.
Bekerja sama ya, dalam membangun demokrasi di Indonesia yang kita cintai ini.
Terima kasih sekali lagi atas kesempatan bagi saya.
Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Bapak Mardiono.
Selaku Ketua Partai P3 yang sudah memberikan sambutannya.
Satu yang saya tunggu dari tadi Pak Mardiono.
Tadi Pak Presiden PKS sudah bikin pantun.
Seharusnya P3 itu paling bisa bikin pantun.
Selaku Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa.
Belum minum tapi udah sambutan, nggak apa-apa Gus ya.
Ya, sambutan dulu, nanti pulang beseknya banyak biasanya. Ah.
Kami persilakan kepada Bapak Abdul Muhaimin Iskandar.
Wassalatu wassalamu ala Rasulillah.
Habib Salim, Ketua Dewan Syuro.
Beserta seluruh jajaran Dewan Syuro DPP PKS.
Pak Mardiono, Ketua Umum P3.
Dan seluruh undangan hadirin yang saya muliakan.
Para pengurus DPW yang hadir.
Tiada lain kecuali rasa syukur, bahagia, dan bangga.
Hari ini kita semua bisa menghadiri milad ke-22 PKS.
Sebuah partai yang tumbuh dari nol.
Yang berkembang dengan sangat bagus dalam setiap pemilunya.
Tentu saya secara pribadi.
Sekaligus sebagai Ketua Umum DPP PKB.
Sekaligus Wakil Ketua DPR RI.
Ikut berbahagia, bersyukur dan bangga.
Serta kiprah PKS dalam kehidupan berbangsa dan bernegara.
Untuk itu saya mengucapkan selamat milad yang ke-2.
Semoga di usia yang ke-22.
PKS semakin mampu berkiprah.
Memberikan makna bagi cita-cita perjuangan terwujudnya Indonesia.
Adil makmur untuk semua.
Kita yakin dan percaya sepenuhnya.
PKS ini salah satu partai harapan.
Apa pun yang dihadapi rakyat kita.
PKS masih bisa diberi di pundaknya harapan rakyat.
PKS masih mendapatkan kepercayaan dan insya Allah titipan.
Yang disebut hope, yang disebut harapan.
Saya secara pribadi dan sebagai Ketua Umum PKB sangat berharap.
PKS menjadi kekuatan yang memberi solusi masa depan masyarakat.
Masa depan umat, masa depan bangsa dan negara.
Sekali lagi selamat milad yang ke-22.
Berkah selalu, para pimpinan dan tokoh-tokohnya diberi kesehatan.
Diberi kekuatan, diberi kelancaran, kesuksesan.
Dan insya Allah terus bersama-sama mengarungi.
Berbagai tantangan perjuangan demokrasi.
Semoga sesuai dengan namanya, bersama PKS kita wujudkan.
Keadilan dan kesejahteraan rakyat Indonesia.
Terima kasih kepada Gus Imin.
Dan kita mengucapkan ahlan wa sahlan, selamat datang kepada calon presiden yang kita usung kemarin.
Masya Allah, akhirnya berkesempatan datang di acara Halal Bihalal dan Tasyakuran Milad PKS.
Untuk itu kita ucapkan selamat datang yang terhormat Bapak Haji Anies Rasyid Baswedan.
Waalaikumsalam. Selamat datang Bapak Anies.
Terima kasih banyak telah menghadiri acara Halal Bihalal dan Tasyakuran Milad PKS.
Yang ke-22 tahun membela rakyat.
Dan saya menginfokan teman-teman media yang mengabadikan.
Silakan mengambil gambar, tapi tolong juga tidak tetap menjaga ketertiban acara.
Terima kasih kepada teman-teman media.
Teman-teman media, terima kasih karena acara masih berlangsung.
Pak Anies datang katanya baru saja menjadi saksi nikah ya.
Terima kasih Pak Anies sudah jadi saksi nikah, karena kemarin saya jadi saksi Pak Anies.
Kalau Pak Anies mau jadi saksi nikah lagi saya boleh.
Tapi istri saya ngikut, jadi masalahnya saya nggak boleh.
Nggak boleh, alhamdulillah Bang. Jangan dulu ya Bang ya.
Tadi kita sudah mendengarkan dari P3, dari PKB.
Ditambah lagi tadi kata Habib Abu, ini tuh adalah contoh partai-partai nih Bang.
Siapa nih tokoh yang menjadi contoh kita semua nih, Bang?
Ini adalah Ketua Umum Partai Nasdem.
Masya Allah, kita sambut ini dia Bapak Surya Paloh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi dan salam sejahtera bagi kita semuanya.
Yang kita hormati dan kita muliakan bersama.
Dr. Salim Segaf, Ketua Majelis Syuro beserta dengan seluruh anggota Majelis Syuro.
Presiden PKS, adik dan kebanggaan kita semua.
Bung Muhammad Saihu, beserta dengan seluruh jajaran.
Terutama juga kita telah dengar tadi.
Spesialis sekjen partai-partai politik yang paling excellent.
Yang sampai hari ini masih di hati kita.
Kita berikan aplaus pada Bung Anies Baswedan.
Dan Bung Muhaimin Iskandar.
Hadirin dan hadirat yang saya muliakan.
Semua kita merasa bahagia.
Kita bersyukur kehadirat Sang Maha Pencipta.
Hari ini kita bersama-sama dengan
Bagi Nasdem sahabat terdekat.
Dalam misi perjuangan bersama membangun bangsa ini.
Melaksanakan miladnya yang ke-22.
Sebuah episode perjalanan 22 tahun.
Tentu penuh dengan dinamika.
Asam garam perjalanan yang dipetik sebagai guru dalam pengalaman.
Ini semuanya membuatkan kita yakin dan percaya.
Bukan partai sembarang partai.
Tentu saya mendengar tentang PKS.
Satu hal yang terus.
Dalam apa yang digambarkan pada diri saya.
PKS adalah partai yang melahirkan.
Kemampuan dalam membangun kemandirian berpartai.
Kader-kader yang ada di dalam partai.
Ini tentu membesarkan hati kita semuanya.
Sementara pihak menyatakan institusi partai politik itu hanya tempat persinggahan sementara saja.
Karena ada kepentingan interest semata-mata saja.
Kita memberikan sebuah contoh soal.
Ada institusi partai politik yang tidak sekedar berhenti.
Dengan permasalahan-permasalahan pragmatisme.
Ada konsistensi, ada idealisme, ada keberanian.
Untuk memperjuangkan sesuatu yang diyakini.
Sekali lagi, itulah PKS.
Jadi dalam hal ini saya berkewajiban untuk tetap ya.
Berikan semangat pada saudara saya ini.
Sudah punya pengalaman dalam pemerintahan 10 tahun.
Sudah punya pengalaman juga di luar pemerintahan. 10 tahun.
Melengkapin apa dasar saya sebagai ketua umum Partai Nasdem untuk memberikan komentar lebih jauh.
Ada kemampuan, keinginan bersama.
Untuk ingin melihat bangsa ini harus bisa lebih berdaulat.
Harus bisa lebih mengukuhkan positioningnya sebagai suatu bangsa.
Yang mampu secara konsisten mengamalkan, mengaplikasikan cita-cita dan titah para proklamator bangsa ini.
Jadi kalau ditanya pada saya, ragu nggak kepada nasionalisme kawan-kawan dari PKS?
Saya orang yang pertama menyatakan saya tidak pernah ragu tentang itu.
Saya merasa berhak untuk menyatakan ketidakraguan saya.
Justru kalau ragu, untuk apa saya berdiri di sini?
Saya menyintain kebangsaan ini, nasionalisme kebangsaan kita.
Tapi saya ingin mengajak semua pihak, komponen, elemen masyarakat, institusi partai-partai politik.
Bahkan civil society untuk menerjemahkan nilai dan idealisme nasionalisme kita.
Tidak hanya sekedar lip service dan retorika.
Tapi aplikasi praktek dalam kehidupan, berpikir kita, berbicara kita, berbuat kita.
Itulah nasionalisme yang sejati.
Maka pikiran-pikiran ini yang sebenarnya saya rasakan tidak ada gap.
Tidak ada satu jarak di antara Nasdem maupun PKS.
Jadi kalau kawan-kawan PKS nanti ada dalam pemerintahan,
Pemerintahan baru yang didukung oleh Nasdem ini, ya kita syukur alhamdulillah.
Tapi nggak ada di dalam pemerintah juga kita bilang, nah bagus aja itu, atur aja baik-baik.
Nah, yang jelas persahabatan antara Nasdem dengan PKS itu harus kita jaga dan kita rawat baik-baik.
Nah, ini barangkali pemikiran-pemikiran kita.
Dan sekali lagi pada Bung Anies Baswedan yang berkesempatan hadir di sini bersama Bung Muhaimin Iskandar.
Kedua tokoh ini telah pernah kita perjuangkan bersama.
Untuk menjadi pemimpin bangsa ini.
Pemilu 2024, perulangan ini belum berhasil.
Tapi itu bukan berarti mereka tidak berhak untuk memulai lagi pikiran-pikiran besar, kerja-kerja besar.
Harapan kita dari apa pemahaman dan pengenalan kita bersama.
Tetaplah juga terawat sebagaimana silaturahmi yang sudah terjaga selama ini.
Jadi bukan urusan kalah atau menang.
Kita bicarakan apa yang baik bagi kita bersama.
Yang sekaligus memberikan kontribusi dan sumbangan kita untuk pembangunan bangsa dan negara yang kita cintai ini.
Saudaraku, keluarga besar PKS, selamat milad yang ke-22.
Semoga Allah, Tuhan Yang Maha Esa, tetap meridhoin perjuangan kita bersama.
Saya mendoakan untuk itu, dan tetaplah kita bersama dalam semangat kebersamaan kita.
Selamat, dan ada pantunnya menyatakan, panas-panas meminum es.
Paling enak pakai alpukat.
Tetap amanah bersama rakyat.
Habib sama Pak Utut udah mulai main catur?
Ya. Udah.
Oke, kita lanjutkan ke acara berikutnya.
Yang kita tunggu-tunggu juga nih Bang, baru datang juga langsung ditodong juga nih Bang.
Ini dia yang kita usung dulu dan yang kita perjuangkan.
Yang dulu kita usung masih menjalin silaturahmi sampai detik ini, Bang.
Iya, pokoknya sudah berkumpul gini.
Jadi ini langsung aja kita dengar sambutan dari Bapak.
Ini dia Bapak Anies Rasyid Baswedan.
Alhamdulillah wa syukrulillah wala hawla.
Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain, amma ba'du.
Yang kita semua teladani, Ketua Majelis Syuro Habib Salim Segaf Al-Jufri.
Yang kami hormati Wakil Ketua Majelis Syuro sekaligus Wakil Ketua MPR RI, Bapak Hidayat Nur Wahid.
Yang saya hormati Presiden PKS, Bapak Ahmad Saihu.
Yang saya hormati Ketua Umum Partai Nasdem, Bapak Surya Paloh.
Yang saya hormati Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa, Bapak Muhaimin Iskandar.
Yang saya hormati Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan, Bapak Mardiono.
Yang saya hormati Ketua DPD RI, Bapak LaNyalla Mattalitti.
Kemudian Sekjen PKS, Bendum PKS, Sekjen Nasdem.
Yang mohon izin tanpa mengurangi rasa hormat, termasuk Mas Utut Adianto, Wakil Ketua Umum PDIP.
Dan seluruh hadirin sekalian yang alhamdulillah insya Allah semuanya dalam keadaan bahagia.
Pertama, saya mohon maaf karena datang terlambat.
Kami punya ini komitmen saksi nikah.
Jadi ketika saya sampaikan, saya mohon izin terlambat karena ada pernikahan.
Tapi saya menyaksikan orang lain yang menikah.
Maksudnya saya ada pernikahan itu menghadiri pernikahan sebagai saksi.
Jadi saya dan Gus Imin kebetulan ini adalah wartawan yang selama ini menempel selama kita kampanye.
Jadi sudah agak lama pesan waktunya.
Dan ketika datang undangan halal bihalal saya sudah sampaikan dan bersyukur sekali.
Merupakan babak baru bagi perjalanan.
Tahun PKS berjuang.
Dan 22 tahun itu diiringi dengan catatan rekam jejak konsistensi.
Berdemokrasi itu salah satunya adalah siap untuk berada di dalam pemerintahan.
Dan selalu siap untuk berada di luar pemerintahan.
PKS telah memberikan keteladanan berdemokrasi.
Sikap ketika berada di dalam posisi pemerintah, jalankan tugas dengan sebaik-baiknya.
Dan ketika berada di luar konsisten untuk menjadi mitra sebagai oposisi.
Ini adalah rekam jejak yang tadi juga disampaikan oleh Pak Surya Paloh.
Ada dinamika dalam dan luar.
Dan sekarang ada persimpangan jalan baru.
Kita masuk oleh persimpangan jalan baru.
Kita menunggu PKS ambil yang mana.
Kita tunggu PKS ambil yang mana.
Tapi yang pasti adalah konsistensi itu adalah salah satu karakter dari PKS.
Dan saya merasakan, kami berjuang bersama-sama di Jakarta dari 2016 terus sampai sekarang.
Beberapa karakter khas dari kader.
Sanggup bekerja dalam senyap.
Dan siap untuk mengerjakan apa saja.
Itu apa saja dalam artian setiap tugas diberikan, tak lihat posisi, tak lihat jabatan, semua dikerjakan.
Foto Pak Saihu menjaga TPS yang tidur sampai larut malam itu.
Bayangkan posisinya adalah ketua umum tapi ikut jagain TPS sampai larut malam.
Itu menjadi contoh karakter kader-kader PKS.
Dan ini suatu ketekunan, keteguhan yang bisa menjadi contoh.
Bukan semata-mata partai sebagai kendaraan untuk pribadi-pribadi berbagai kepentingan.
Tapi partai sebagai tempat untuk penumbuh kembangan kader, pengembangan kepemimpinan kader, pengembangan seluruh potensi kader.
Dan 22 tahun ini dijalani dengan catatan yang gemilang.
Karena itu kita ingin menyampaikan selamat bukan sekedar miladnya, tapi selamat atas konsistensinya selama 22 tahun ini.
Dan ke depan kita berharap PKS terus menjadi contoh.
Perjalanan republik ini masih panjang.
Dan siapa pun yang berada di wilayah pengambilan keputusan sadar.
Bahwa lahan pengabdian itu masih panjang sekali.
Usia partai ini juga tidak sama dengan usia badan manusia.
Partai ini punya usia yang jauh lebih panjang.
Karena itulah kita harus melihat apa yang sudah dikerjakan kemarin sebagai pondasi rekam jejak.
Untuk terus medan pengabdian yang tidak pernah berhenti.
Kami sendiri, saya rasa Gus Muhaimin juga merasakan yang sama.
Selama perjuangan beberapa bulan ini.
Menyaksikan betul militansi kerja keras seluruh kader PKS.
Di dalam perjuangan Pileg dan Pilpres kemarin.
Di semua lokasi tanpa beda.
Dan ketahanan, ketangguhan dalam perjuangan ini membekas di kita semua.
Karena itulah penghargaan yang setinggi-tingginya.
Apresiasi yang setinggi-tingginya.
Dan ini berarti apa yang tadi disampaikan.
Kebersamaan kita tidak berhenti saat pengumuman MK.
Kebersamaan kita tidak berhenti saat pengumuman KPU.
Kebersamaan kita akan jalan terus selama Republik ini masih memberikan kesempatan pengabdian.
Dan ini ditandai pada momen pada hari ini.
Yang dulu sebelum bulan September mungkin PKS dan PKB belum pernah satu ruangan bersama-sama secara sering.
Dan sekarang bareng-bareng terus.
Semua barrier-barrier itu runtuh.
Sejarah baru sampai di tingkat ranting cabang warna hijau dan oranye bisa bersama-sama dengan tenang sekali.
Itu ini akan dicatat bahwa peristiwa 2023-2004 itu meleburkan kekakuan.
Menjadikan sebuah kesatuan yang dahsyat.
Dan ini akan dikenang di puluhan tahun ke depan.
Semua yang berjasa harus mendapatkan catatan pahala berlipat untuk ini semua.
Karena ini persatuan Indonesia yang dibicarakan.
Dan nasionalisme yang tadi disampaikan oleh Pak.
Nasionalisme yang sering kali.
Hari ini dibuktikan bahwa merah putih juga ada di dada yang oranye bajunya.
Merah putih segemerlap yang berada di barisan berwarna oranye.
Mas Utut saya rasa juga mewakili pesan yang sama.
Mas Utut Adianto dan teman-teman.
Ini semua bagian dari membuat demokrasi kita makin matang.
Tapi kematangan berdemokrasi ditentukan oleh kemampuan kita untuk menakar ambang batas di mana sebuah perseteruan tidak diteruskan.
Ambang batas itulah yang membuat kita bisa dewasa.
Ketika ambang batas itu lewat, maka berbagai kepentingan rusak.
Kita menyaksikan berbagai negara ketika ambang batas perseteruan itu tidak bisa dipahami bersama-sama.
Dan ini sekarang kita menyaksikan sejarah masa lalu di mana ada polar-polar, ada sekat-sekat.
Pemilu 2024, Pilpres 2024 telah membuat sekat-sekat itu runtuh.
Insya Allah ini menandakan persatuan kita makin kuat di masa-masa yang akan datang.
Perjuangan tidak pernah berhenti.
Dan perjuangan tidak kenal sektor, tidak kenal level.
Semua adalah medan pengabdian.
Baik kanan, kiri, atas, bawah, semua adalah medan pengabdian.
Insya Allah kita akan terus berjuang bersama, terus membuat perubahan, terus mendorong agenda keadilan.
Terus mendorong agenda kesetaraan untuk Indonesia yang makin bersatu.
Indonesia yang makin makmur untuk semua.
Demikian sambutan dari kami.
Kami izinkan mengakhiri dalam rangka halal bihalal ini.
Mohon maaf lahir dan batin atas setiap dan semua salah khilaf.
Baik salah hilaf yang diketahui maupun salah hilaf yang tidak diketahui.
Mohon diberikan pintu maaf yang sebesar-besarnya.